Aku akan mengikutimu.
Sebaiknya aku pergi dari tempat ini.
Ayo kita kejar dia.
Ternyata Rai Surawisesa masih mengenaliku sebagai Kamandaka.
Saya sedang tidak bertugas.
Sekarang saya sedang berburu, Raden.
Sejak dulu dia seperti dekat.
Dengan Kian Santang.
Jangan-jangan dia juga tahu.
Di mana Kian Santang sekarang.
Urusan kita waktu itu belum selesai.
Kita selesaikan sekarang.
Baik kau segera pergi dari sini.
Jangan sentuh aku, dasar anak pembunuh.
Apa yang kau lakukan, prajurit?
Berani-beraninya kau menyentuhku.
Siapa dirimu, prajurit rendah?
Saya tidak sengaja.
Saya tidak berani melawan Raden.
Kau meremehkan aku.
Aku ingin tahu.
Jangan salahkan aku.
Jika kau tidak mau melawan.
kau meramahkan data
Kau tidak mau melawanku.
Kau meremehkan aku.
Aku akan paksa kau melawanku.
Ayo kita selesaikan sekarang Kamandaka.
Sudah lama Raka pergi.
Namun kenapa dia belum kembali juga?
Aku khawatir terjadi apa-apa pada Raka.
Aku harus menyusulnya.
Bisa menguasai jurus tinggi itu.
Aku sengaja hanya menggunakan.
Sepertiga tenaga dalamku.
Aku tak ingin membunuhmu.
Kamu tahu di mana Kian Santang berada?
Jurus ini begitu hebat.
Pergilah dari sini.
Aku akan mengikutimu.
Sebaiknya aku pergi dari tempat ini.
Ayo kita kejar dia.
Ayo, Rai.
Gagak Lumayung yang dikatakan oleh Odang waktu itu adalah Rai Kian Santang.
Ayo paman, kita harus lebih bergegas. Cepat!
Sebenarnya apa yang sedang terjadi? Nanti akan jelaskan, Rai. Sekarang kita harus bersembunyi. Kita harus menyembuhkan.
Raka beristirahatlah dulu.
Raka, lebih baik.
Raka ceritanya nanti saja.
Saat ini yang terpenting adalah Raka memulihkan.